Bank Indonesia Perwakilan Sumatera Barat menyiapkan uang tunai sebesar 3,12 triliun rupiah.
Untuk kebutuhan masyarakat di daerah tersebut selama Ramadan dan juga selama Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dibandingkan dengan tahun sebelumnya, terjadi penurunan sekitar 20,9%.
Meski begitu, angka tersebut diperkirakan cukup untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Untuk mendapatkan uang pecahan baru dalam kondisi layak edar.
Di mana layanan penukaran uang pecahan baru akan dilakukan di 196 titik.
Yang ada di seluruh kabupaten kota Sumatera Barat mulai hari Selasa.
Mobil-mobil kas keliling seluruh perbankan secara resmi juga mulai bergerak.
Melayani masyarakat yang ingin melakukan penukaran uang.
Penukaran uang baru pecahan kecil dimaksudkan untuk berbagai keperluan.
Terutama untuk kebutuhan Lebaran.
Layanan khas akan dilakukan setiap hari, termasuk pada hari libur.
Selain layanan kas, Bank Indonesia juga akan meningkatkan edukasi Cinta Bangga dan Paham atau CBP Rupiah.
Bank Indonesia wilayah Sumatera Barat telah menyiapkan 3,12 triliun rupiah.
Angka tersebut turun 20,9% jika dibandingkan tahun lalu yang mencapai 3,939 triliun rupiah.
Bank Indonesia menghimbau agar warga menukarkan uang di tempat-tempat resmi untuk menghindari penipuan.
bank indonesia juga menghimbau agar warga menukarkan uang di tempat tempat resmi untuk menghindari penipuan